Komisi 8 DPR RI dan Kementerian Agama resmi menyetujui tambahan anggaran dana haji sebesar 1,5 triliun rupiah.
Dana ini diambil dari dana nilai manfaat dan efisiensi pelaksanaan haji 2014.
Sehingga dipastikan tidak ada biaya tambahan ke jemaah calon haji.
Menteri Agama Yakut Kholil Kaumas merinci 1,5 triliun rupiah itu.
Untuk menutupi kekurangan dana masyair atau biaya paket pelayanan bus di Arafah, Musdalifah, dan Mina.
Selisih kurs kontrak penerbangan, hingga biaya masyair petugas haji daerah.
Kekurangan biaya ini dikarenakan perubahan kebijakan Arab Saudi soal tarif layanan masyair.
Yang tadinya sekitar 1.400 rial naik jadi 5.600 rial. Bicara dengan pemerintah Saudi agar yang begini ini nggak terulang, itu loh.
Semua menjadi otoritas penuh Kementerian Saudi.
Tentu ke depan kita akan bicara kepada pemerintah Saudi melalui Kementerian Haji Saudi.
Agar untuk hal-hal begini ini bisa dimulai dibicarakan dari awal.